Mas Farhan, kamu tuh diguna-guna sama Neta, Mas.
Ibu tuh jangan ngomong macem-macem ya.
Emang suami ibu aja kepincut sama saya.
Diam ya kamu, Neta.
Aku udah ketemu sama Mbah Kobul, dukun andalan kamu itu.
Dan aku udah meminta untuk melepaskan semua magic.
Ibu, tolong jangan kasih tahu siapa-siapa.
Anak ibu pun jangan ya.
Saya bersyukur bisa ketemu sama kamu.
Kamu hebat, Alif.
Ibu kenapa nangis?
Apa yang harus ibu lakukan sama Neta?
Neta kenapa, Bu?
Dia pakai jimat untuk memikat majikannya.
Dan berniat untuk merebut Pak Farhan dari istrinya yang sah.
Ibu yang sabar ya.
Kalau anak udah gak bisa dikasih tahu.
Bu, apa yang kita lakuin sekarang, apa yang ibu bisa lakuin sekarang cuma doa.
Tapi tolong jangan berhenti berdoa, Bu, insya Allah.
Allah akan memberikan jalan ya buat Bapak.
Ini adalah ujian yang berat untuk ibu.
Hati semua ibu masih hancur ketika anak kesayangannya menjadi perusak.
Rumah tangga orang lain.
Kalau emang cobaan ibu, ibu anggap sebesar rumpaannya sebesar kapal sekarang.
Insya Allah, Bu, insya Allah.
Nikmat Allah itu akan sebesar lautan, Bu.
Ya.
ibu aku mau kabur
Yakin.
Saya Yulia, warga perumahan Agramas.
Saya mau nanya, Mbah, apa benar lipstick ini berasal dari Mbah?
Oh iya benar, benar, nggak salah. Kenapa, kenapa?
Ya bener, bener.
Lipstick ini membuat suami saya terpikat sama pembantu yang gak tahu diri itu, Mbak.
Pembantu yang mana sih, Nok?
Oh, jangan-jangan si Neta yang kerja di komplek sebelah kampung Gola, no.
Iya betul Sineta, Sineta itu kerja di rumah saya.
Dia bertujuan untuk merebut suami saya, Mbak.
Oh, si Neta itu. Si Neta itu.
Yang datang kemari, Mbah.
Aku mohon, Mbah, hilangin mantra yang ada di lipstick.
Berarti berhasil, Mbak.
Tahu nggak Mbah Kabul itu dukun profesional.
Mana mungkin akan nyabut barang yang udah tak kasih sama klien kami.
Berarti hancur nama Mbah dong.
Iya, Mbah. Mbah, ambil aja, Mbah. Hah? Ambil aja.
Mbah, ini akan menjadi milik Mbah kalau Mbah menuruti apa yang menjadi permintaan aku.
Kalau tahu duit aja macam meleng lo.
Mungkin Ibu nanti lain kali.
Kalau ibadah itu.
aku mau pergi
Pergi, pergi, pergi.
Kamu kenapa sih kasar gitu?
Kok Ibu malah marahin aku depan Mas Farhan sih?
Mak, kalau bisa jangan.
Gak usah ikut campur deh sama urusan saya.
Cara kamu itu salah, Beb.
Mas, kamu.

Nggak inget apa-apa? Enggak.
Kok Mas Farhan berubah?
Jangan-jangan pengaruh lipstik itu hilang.
Kok bisa nggak ada?
Mas Farhan, kamu tuh diguna-guna sama Neta, Mas.
Ibu tuh jangan ngomong macem-macem ya.
Emang suami ibu aja kepincut sama saya.
Aku udah ketemu sama Mbah Kobul, dukun andalan kamu itu.
Dan aku udah meminta untuk melepaskan semua magic lipstick kamu itu.
Dan sekarang Mas Farhan udah baik-baik.
Udah kembali lagi seperti semula.
Saya nggak nyangka ya, kamu ngelakuin ini buat saya.
Oh, kamu mau coba.
Coba menghancurkan keluarga saya.
Keharmonisan keluarga saya.
Mulai sekarang, saya nggak mau lihat muka kamu lagi kerja di rumah saya.
Udah, Mas, kita pulang.
Gak aman di kampung ini. Ayo, Mas. Itu.
Mas, Mas Farhan.
Mas, Mas Farhan.
Rena tuh titip.
Aku udah gak punya uang lagi sekarang.
Dan aku nggak tahu aku harus bayar utang pakai apa.
Ayo duduk dulu.
Duduk dulu.
Kalau.
Aku hilang. Aku gak punya uang lagi.
Terus aku gimana mau bayar hutang, Bu?
Udah kehilangan Mas Farhan, Bu. Aku nggak punya apa-apa lagi.
Neta, sadar nak. Kembalilah ke jalan Allah.
Ini semua teguran keras dari Allah buat kamu, Nak.
Tapi aku gak punya uang lagi.
Saya yakin Allah akan membukakan jalannya buat orang yang mau menemukan rezeki yang halal.
Kamu tuh siapa sih? Hah?
Kamu itu orang kampung golai.
Kamu tuh sama aja sama mereka semua.
Nipu, nyuri, ngerampok.
Kamu tuh penjahat, tau gak?
Alif itu bukan warga Golai.
Dia orang baik, Neta.
Dia punya misi baik di sini, Nak.
Bu, ibu tuh jangan percaya sama dia.
Kita nggak kenal dia itu siapa, Bu.
Saya kenalin lagi.
Saya bukan dari kampung lain.
Saya dari pesantren Al Samali.
Dan saya ditugaskan di sini.
Untuk bisa membawa orang-orang Kampung Golai ke jalan yang benar.
Itu tugas saya di sini.
Dan saya selama ini nggak pernah ketemu sama Mbak Neta dan juga Ibu Halimah.
Tapi perbuatan Mbak Neta ke Bu Halimah itu nggak sewajarnya.
Bu Anita tahu?
Setiap siang, setiap malam, Bu Halimah selalu mendoakan.
Wanita untuk menjadi lebih baik.
Dan saya pun pernah melihat Bu Halimah mengaji.
Dia ngaji di tempat yang sangat kecil hanya untuk wanita saja.
Mbak.
Ibu saya sudah meninggal.
Ibu saya sudah nggak ada.
Kalau saya ada di posisi Mbak Neta sekarang.